Itu kalau di belakang nggak kelihatan ya dari depan duduknya.
Bisa nggak salah satu anggota KPU-nya pindah?
Yang di depan supaya Pak Marsudinya bisa duduk.
2019 yang lalu kan saya cerita, saya ini praktik tai chi tiap hari.
Ini dulu kan bukan bulan puasa, Prof.
Ya, silahkan dari termohon mendalami ahlinya.
Ada dua pertanyaan yang kami ajukan kepada ahli Prof. Marsudi.
Yang pertama, di publik dan juga kemudian diungkapkan dalam persidangan ini.
Saksi yang diajukan oleh pasangan calon nomor 3.
Sebagaimana yang kemarin menyampaikan keterangan di sini.
Itu dalam analisisnya terhadap apa-apa yang ada di dalam Sirekap itu.
Menyatakan bahwa dalam beberapa waktu tertentu ketika KPU tidak menampilkan pie chart.
Atau hasil pembacaan UCR.
Itu dengan penjelasan bahwa sedang dilakukan koreksi.
Ternyata menurut saksi tersebut.
Bahwa polanya kok sama ya perolehan suara maupun persentasenya.
Jadi kemudian saksi itu berpendapat atau menyatakan bahwa ini Sirekap seolah-olah kesannya sudah dikunci.
Untuk calon tertentu persentasenya sekian, calon tertentu persentasenya sekian.
Mohon penjelasan soal ini, ahli.
Marsudi bisa dicatat ya, nanti akan semuanya bertanya.
Dulu baru Bapak Prof menjawab.
Sebagaimana tadi dijelaskan oleh ahli bahwa salah satu hal yang berpengaruh terhadap hasil pembacaan data.
Yang kemudian diunggah ke tampilan publik Sirekap dalam info pemilu itu.
Kualitas penulisan di dalam formulir tersebut.
Supaya kemudian kita sama-sama memahami.
Sekiranya ada tampilan antara apa yang ada dalam tulisan.
Dalam foto itu dengan hasil pembacaan OCR nya itu.
Publik atau banyak pihak menyatakan.
Ini suara kok naik turun, naik turun, dan seterusnya.
Saya kira dua hal itu, terima kasih.
Terima kasih, Prof. Wahyudi.
Saya mau masuk di beberapa isu yang tadi dikemukakan.
Tadi dikemukakan di bagian akhir.
Mestinya sistem di web Sirekap itu.
Dari mobil apps itu harus diverifikasi dulu.
Dan kalau tidak diverifikasi maka bisa timbul banyak masalah.
Terus Prof tadi mengatakan.
Bahwa itu sebabnya untuk tahun mendatang.
Karena tidak ada sistem yang verifikasi itu.
Kalau kemudian Sirekap ini dikonfirmasi.
Saya bisa tampilkan beberapa slide yang.
Ahli kami kemukakan untuk dikonfirmasi kepada ahli ini.
Sambil menunggu itu saya mau mengatakan begini.
Di slide yang akan saya tunjukkan nanti.
Ada begitu banyak TPS yang jumlah pemilihnya melebihi batas maksimal DPT.
Padahal maksimal DPT-nya per TPS adalah 300.
Kalau ada informasi kayak ini dan ribuan, puluhan ribu.
Bahkan ada ratusan ribu seperti ini, puluhan ribu yang tercatat di sini.
Apakah itu tidak cukup untuk dijadikan dasar?